Mulai hari ini, gedung DPRD DKI Jakarta di kawasan Kebon Sirih, Jakarta Pusat akan ditutup sementara waktu.
Hal ini dilakukan setelah seorang anggota dewan dan seorang staf di Sekretariat Dewan terpapar positif COVID-19.
Selama penutupan tersebut, seluruh area gedung DPRD DKI Jakarta akan rutin disemprot disinfektan.
Seluruh kegiatan kerja dan aktivitas anggota Dewan dihentikan sementara selama 5 hari.
Rencananya gedung DPRD DKI Jakarta akan kembali dibuka pada hari Senin 3 Agustus mendatang.
Untuk mengetahui perkembangan selengkapnya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Putri Demes.
Selamat pagi Demes, bagaimana proses disinfektan di gedung DPRD DKI Jakarta? Apakah sudah berlangsung pada pagi ini?
Selamat pagi Heranov dan Lady, mulai hari ini
Pada 29 Juli 2020, gedung DPRD DKI Jakarta ditutup sementara dan beserta juga dengan seluruh kegiatannya termasuk rapat-rapat yang sebenarnya sudah dijadwalkan di minggu ini.
Hal ini sesuai dengan surat yang sudah disampaikan oleh Ketua DPRD Prasetyo Edi maupun juga surat lanjutan yang dikeluarkan oleh Sekretaris Dewan.
Yang dikeluarkan oleh ditandatangani oleh PLH Sekwan Heru Wiyanto di tanggal 28 Juli kemarin.
Yaitu tentang penutupan dan penyemprotan seluruh.
Seluruh area gedung DPRD DKI Jakarta.
Dan dari surat ini memang belum disebutkan secara pasti berapa jumlah orang dari anggota dewan.
Kemudian staf sekretaris dewan dan juga dengan PJLP atau penyedia jasa layanan perorangan yang kemudian terkonfirmasi positif COVID-19.
Hanya disebutkan bahwa di antara yang sudah saya sebutkan tadi ini ada yang positif sehingga memang harus dilakukan penutupan sementara untuk dilakukan penyemprotan disinfektan.
Namun untuk pagi hari ini saya masih belum bisa memastikan kapan penyemprotan disinfektan ini akan dilakukan secara menyeluruh baik di seluruh area gedung maupun di luar gedung, di jalan dan lain sebagainya.
Namun yang bisa saya tunjukkan kepada Anda di depan gedung DPRD DKI Jakarta saat ini di Jalan Kebon Sirih.
Ini beberapa petugas security atau petugas keamanan bersama juga dengan Pamdal atau pengamanan dalam ini melakukan penjagaan di depan gerbong.
Gerbang gedung DPRD DKI Jakarta dan mereka meminta seluruh kendaraan baik yang roda 2 maupun yang roda 4 ini tidak melintas ke area gedung DPRD melalui Jalan Kebon Sirih ini.
Namun kita juga bisa melihat bahwa gerbang ini dibuka sedikit dan masih bisa dilewati oleh orang untuk berjalan kaki.
Namun jika saya menanyakan kepada pihak petugas keamanan, untuk mereka yang melintas di gerbang ini adalah mereka.
Pegawai dari Balai Kota yang masih satu area gedung dengan di gedung DPRD DKI Jakarta.
Namun mereka ini bukanlah anggota dari ataupun pegawai dari DPRD karena dari DPRD sendiri tidak ada aktivitas apa pun.
Dan dihentikan sementara selama 5 hari mulai 29 Juli hingga 2 Agustus.
Dan seluruh jadwal baik rapat maupun pekerjaan ini dilakukan melalui bekerja.
Dari rumah atau seluruh pegawai ini diminta untuk work from home sementara.
Dan terkait dengan bagaimana adanya kasus positif COVID-19 di area DPRD DKI Jakarta ini bukan yang pertama kalinya.
Di 8 Juli yang lalu setelah dilakukan rapid test secara rutin, ini ditemukan memang ada satu orang staf dari Sekretaris Dewan.
Yang juga terindikasi atau terkonfirmasi positif COVID-19.
Hal ini disampaikan oleh Dameon Aritonang, PLT Sekretaris.
DPRD DKI Jakarta di 8 Juli yang lalu.
Bahwa ketika dilakukan rapid test secara berkala, ini memang dilakukan setiap 3 minggu sekali kepada seluruh anggota dewan maupun sekretaris dewan, bahkan Pamdal dan juga PJLP.
Namun dari hasil rapid test itu ditemukan ada 10 orang yang reaktif, namun satu di antaranya yang kemudian positif dan sudah dirawat di rumah sakit.
Salah satu rumah sakit di kawasan Jakarta Pusat. Namun untuk satu orang yang positif kemarin ini.
Belum diketahui apakah ada penambahan dari yang satu orang ini terhadap satu staf anggota dewan yang positif ini.
Ataupun satu orang yang positif ini saat ini sudah sembuh, kami masih belum mengetahui informasinya.
Karena saya mencoba mengkonfirmasi melalui Hadameon selaku PLT Sekretaris Dewan.
Namun beliau masih berhalangan untuk memberikan keterangan.
Demikian pula dengan Humas DPRD DKI Jakarta ini juga masih belum berwenang untuk memberikan.
Keterangan mengenai kejelasan berapa sebenarnya jumlah orang yang positif COVID-19 di wilayah DPRD DKI Jakarta.
Maupun kapan akan dilakukan penyemprotan disinfektan.
Namun dari informasi yang saya dapatkan ketika mewawancarai Hadameon di tanggal sekitar 2 minggu yang lalu,
Ini sebenarnya kawasan DPRD DKI Jakarta ini sudah menerapkan seluruh protokol kesehatan.
Seperti pengukuran suhu sebelum semuanya memasuki area gedung DPRD.
Ataupun juga melakukan pencucian.
Mencuci tangan secara rutin, kemudian juga wajib menggunakan masker.
Dan bahkan penyemprotan disinfektan ini dilakukan secara mandiri setiap hari.
Dan juga beberapa kali secara berkala ini dilakukan dari pihak Dinas Damkar DKI Jakarta.
Namun untuk setelah pasca ditemukannya satu lagi kasus adanya yang positif.
Sejumlah anggota dewan maupun sekretaris dewan ini yang kemudian positif COVID-19.
Ini kami masih belum mengetahui lebih lanjut.
Namun jika kita melihat begitu di area DKI Jakarta, terutama klaster perkantoran ini menjadi salah satu klaster.
Yang kemudian akhir-akhir ini masif ditemui banyak sekali kasus yang positif COVID-19.
Di DKI Jakarta sendiri ada lebih dari 60 kemudian yang terkonfirmasi adanya klaster perkantoran.
Di mana kluster perkantoran ini semakin masif ketika aktivitas perkantoran ini sudah mulai berjalan kembali.

Kasus positif COVID-19 yang ada di DKI Jakarta ini saat
Tambahan positif COVID-19 ini ada lebih dari 400.
Dan kita juga mengetahui secara nasional ini ada.
ridea aby apalagi mengoloh dengan banyak hal jadi alasan dari negara
Kasus positif COVID-19 di Indonesia.
Dan untuk klaster perkantoran ini sendiri, ini juga tidak hanya ada di wilayah pemerintahan saja.
Namun juga perusahaan swasta dan juga kantor-kantor dari kementerian.
Lady dan Heranov.
Terima kasih Putri Demes untuk informasi Anda melaporkan langsung dari depan gedung DPRD DKI Jakarta.